Sebuah bunker atau ruang bawah tanah di sebuah perguruan tinggi ternama di Kota Makassar.
Diduga digunakan sebagai tempat penyimpanan narkoba.
Hal itu dinyatakan oleh Direktur Narkoba Polda Sulawesi Selatan,
Kombes Pol Dodi Rahman, Kamis siang.
Namun polisi belum memberikan keterangan nama universitas yang dimaksud.
Polisi hanya menyatakan polisi menemukan bukti catatan transaksi.
Jual beli 3 kg narkoba di dalam bunker itu.
Tapi polisi tidak menjelaskan jenis narkobanya.
Polisi masih terus menyelidiki kasus ini.
Dan memburu para pengedar narkoba jaringan mahasiswa ini.
Sabtu siang, pihak Universitas Negeri Makassar mengaku
Sejumlah alumnusnya ditangkap di dalam kampus atas dugaan kepemilikan narkoba.
Namun pihak Universitas Negeri Makassar membantah adanya bunker narkoba di dalam kampusnya.
Bunker yang dimaksud polisi ternyata hanya sebuah brankas.
Dalam sebuah ruangan sekretariat mahasiswa yang sudah lama tidak digunakan.
Setelah saya melihat.
Di lokasi, ternyata yang dimaksud bunker itu adalah tidak benar.
Jadi yang benar itu adalah brankas kecil.
Brankas yang berada di bawah lantai.
Jadi itu anunya.
Jadi sebenarnya juga kami keberatan kalau dikatakan bunker ya.
Karena pengertian bunker itu adalah bisa sebesar apa.
Ternyata setelah kita lihat di lokasi itu.
Hanya sebatas semacam brankas.
Pihak UNM berharap polisi segera mengungkap jaringan narkoba di kampus.
Sehingga kampus bisa segera memberikan tindakan tegas terhadap mahasiswa yang terlibat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.